Di momen ini dalam sehari, Mapus mengaku bisa mengantongi uang hingga lebih dari 200 ribu rupiah.
Clarissa Aradia, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.
Terima kasih sekali dua orang narasumber yang sudah bergabung.
Sementara itu, putra sulung Presiden Gibran Rakabuming Raka mengaku belum memutuskan maju dalam pencalonan gubernur.
Yang tadi sempat terlihat jelas dan sempat saya menanyakan tentang bantuan.
Atau sebenarnya nggak seperti itu cara mendetoksnya?
Dengan krisis komunikasi tersebut.
Tambahkan irisan mentimun segar, lalu siram dengan bumbu kacang.
Tetapi akan mengakibatkan kematian juga pada penderitanya, dok.
Dan sekarang multi efeknya nggak hanya di Gunung Kidul, bahkan sampai ke Mbayat.
Denim keluar lagi, ada crochet gitu loh.
Dalam hal ini memang ada rasa dendam, rasa kebencian yang amat sangat dari kelompok-kelompok ini.
Apa namanya, jauh lebih baik di kepolisian.
Terima kasih Anda masih bersama kami dan kami lanjutkan dialog sore ini terkait gaduh isu koalisi besar minim oposisi.
Atau kita juga ada opsi jika ingin membeli dua-duanya, memang harganya akan kami berikan lebih murah sekali.
Kampung Muka, Kelurahan Ancol ini menjadi lokasi saya berikutnya.
Dan saya setuju ya. Gimana, Mbak?
Tapi itu juga dibuka untuk masyarakat yang lain.
Ataupun juga aspek kehidupan mulai dari lingkungan pendidikan.
Lantas shio apa saja dan peruntungan seperti apa yang kemungkinan akan kita raih?
Kan? Jadi nggak ada obat kalau misalnya udah kena polusi itu bisa dikurangi, nggak ada.
Untuk melihat ada apa di tempat ini yang menarik.
Sehingga mereka melihat bahwa rumah ini jadi kosong.
Terlibat dalam industri sawit.
Karena ada alasan pemaaf, alasan pembenar.
Hubungan dagang dua negara pun Indonesia sama Israel nggak ada hubungan diplomatik.
Kasus yang terjadi pada Satya Putra dan Fajri merupakan dua dari sekian banyak kasus obesitas ekstrim di Indonesia.
Karena ini penting, banyak sekali UMKM yang hanya melakukan produknya.
Kapasitasnya sudah bisa penuh.
Sama seperti genting, setelah beberapa hari diangin-anginkan.
Itu merupakan salah satu variable yang juga harus dipertimbangkan oleh maskapai penerbangan.
Yang pasti tidak ada hutang, tapi kalau kita lihat dari range pendapatan bulanan, artinya gaji misalnya 3 juta, 5 juta, 10 juta, 15 juta, dan sebagainya.
Memang harusnya mereka sudah bisa.
Tapi karena usaha sandal kian surut, asosiasi ini tak aktif lagi.
Meski begitu, masyarakat diharapkan tetap mengikuti kebijakan yang ada dan mendukung migrasi TV analog ke siaran digital.
Kelihatannya orang yang siap untuk ditransit.
Bisa menyimpan cadangan air di pelepah atau daunnya yang menebal.
Ia menambahkan seluruh pihak baik dari peserta
Dan dari pertemuan kemarin kan tampak kalau tidak hanya wilayah New South Wales saja.
Pasca dinyatakan sembuh COVID-19, banyak penyintas merasakan hal yang berbeda dengan kondisi fisiknya.
Nah, pada saat mereka sudah sembuh, ini anak mau pulang ke mana?
Jadi cutinya ditabung dulu ya, nanti dihabiskan.
Setelah itu vaksin akan disebarkan ke hewan ternak.
Ya udah jadi ikut O2SN, cuman bawa nama kota aja begitu.
Selain menyediakan menu harian, ia juga menawarkan menu makanan untuk acara sekolah, keluarga, dan ulang tahun anak.
Sehingga sinergi antara swasta dan pemerintah diharapkan menjadi salah satu cara Indonesia siap menghadapi era industri digital.
Di tahun 2022, data dari Badan Pusat Statistik mengenai
Saya juga mempunyai satu keyakinan bahwa
Yang namanya fat burning gitu.
Jadi nantinya itu teknologi itu akan banyak diadopsi oleh kampus-kampus besar nantinya.
Lebih pengen ini aja sih Mas, menggali atau pengen dapat insight yang positif aja sih.
Jadi harus diakui Permendag ini baik.
Terakhir ke Bungkus, saya terkait dengan apa yang akan terjadi nanti tanggal 29 dan juga tanggal 1 kalau saya tidak salah.
Lebih banyak asap gitu. Saya karena harus olahraga rutin, jadi.
Sehingga menjadi sebuah cerita novel.
Peristiwa gempa di Cianjur pada 21 November yang lalu.
Supaya tidak terjadi implikasi.
Namun rekaman film yang dibikin oleh Bob Brown Foundation dan Sea Shepherd Global.